Tim perukyat dari sejumlah ormas Islam menyaksikan munculnya hilal atau bulan dari Bukit Condro Dipo, Kabupaten Gresik, Rabu sore.
Para saksi kemudian disumpah dan hasil Rukyatul Hilal ini langsung disampaikan kepada Kementerian Agama.
Saksi dari tim Rukyat Lembaga Falakiyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Gresik menyaksikan kemunculan hilal dengan mata telanjang dan teleskop tepat pukul 17.41 sampai 17.
Dan selanjutnya kami ajak Anda memantau suasana tarawih pertama di Bali yang bertepatan dengan Hari Raya Nyepi.
Sudah ada produser lapangan Kanza Tamarindora di kantor Desa Adat Tuban, Bali.
Dora, sepanjang hari ini seperti apa suasananya, terutama malam hari ini sudah ditetapkan besok Ramadan hari pertama.
Bagaimana suasana sholat tarawih di Bali sekarang?
Selamat malam Putri, hari ini merupakan hari pertama.
Salat tarawih bagi umat muslim di Indonesia. Dan di Bali, tepatnya sekarang saya berada di Desa Adat Tuban, Kecamatan Kuta, Kabupaten Badung, Bali.
Dan pelaksanaan salat tarawih perdana atau pertama di bulan Ramadan tahun ini tentu saja berbeda dengan pelaksanaan salat tarawih di tempat atau di daerah lain.
Pasalnya Putri, pada hari ini adalah bersamaan dengan perayaan Hari Suci Nyepi Tahun Baru Saka 1400.
Tadi setelah melakukan salat Isya berjamaah, kemudian umat muslim yang ada di Bali, tepatnya tempat saya melaporkan ini di Desa Adat Tuban, melakukan salat tarawih perdana di rumah masing-masing.
Nah, sebelumnya sudah terjadi kesepakatan antara pemerintah setempat mulai dari provinsi, kemudian kabupaten, kota, turun ke kecamatan, kemudian ke masing-masing desa.
Kemudian juga ada kesepakatan dengan Forum Kerukunan Umat Beragama, kemudian dengan petugas.
Keamanan seperti pecalang.
Nah, itu menyepakati pada awalnya untuk ibadah salat tarawih bagi umat muslim yang ada di Bali ini bisa dilakukan secara berjamaah di tempat ibadah masjid atau musala dengan ketentuan jarak rumah warga tersebut adalah maksimal 50 meter dengan masjid atau musala.
Tapi kemudian ada kesepakatan baru yang kemudian dikeluarkan oleh forum-forum tersebut, mulai pemerintah sampai forum kerukunan umat beragama, kemudian pemerintah yang ada di desa, kemudian pecalang.

Saya tadi mencoba berjalan dari kantor Desa Adat Tuban, tempat saya melaporkan saat ini. Kemudian saya berjalan menuju rumah warga tersebut.
Di jalan raya tentu saja gelap gulita, sama sekali tidak ada penerangan, Putri.
Tapi kemudian yang menarik adalah ketika saya mendapati warga tersebut sedang melakukan jamaah salat tarawih perdana, mereka tetap mematikan lampu dan hanya menggunakan penerangan seadanya.
Tadi di rumah warga tersebut hanya menggunakan satu lampu tidur.
Jadi artinya mereka tentunya masih menghargai.
Dan mengedepankan rasa toleransi meskipun mereka pada saat ini umat muslim sedang melakukan salat tarawih perdana, tapi mereka dengan rasa toleransinya tetap mengikuti kemudian atau menghormati bagaimana ritual atau mungkin ibadah Hari Raya Nyepi yang kemudian sehari-hari dilaksanakan di sini.
Seperti pada tahun-tahun sebelumnya tentu saja tidak ada penerangan atau hanya menggunakan lampu seadanya.
Dan selain ada satu rumah yang kemudian dijadikan tempat berjamaah untuk salat tarawih.
Perdana pada malam hari ini, ada juga warga yang mengatakan atau melakukan salat tarawih di rumah masing-masing.
Dan sesuai dengan kesepakatan yang sudah ditetapkan sebelumnya bahwa mereka tidak melakukan salat berjamaah di masjid atau musala terdekat.
Dan ini kemudian disampaikan juga oleh Bandesa Adat Tuban.
Tadi mengatakan bahwa sama sekali dari pihak pecalang maupun dari tokoh agama setempat ini tidak melarang.
Jika warga muslim untuk melakukan ibadah secara berjamaah di masjid atau musola.
Tapi kemudian mereka ini punya toleransi tersendiri dan ingin kemudian terjalin kerukunan.
Dan ini sudah terjadi selama bertahun-tahun bahwa mereka kemudian menyepakati tidak melakukan ibadah berjamaah salat tarawih di masjid dan musola.
Dan mereka kemudian memilih salat tarawih di rumah masing-masing dengan tidak menggunakan pengeras suara.
Hanya suara seadanya, kemudian juga menggunakan penerangan seadanya.
Nah, sementara Putri, tadi juga saya memantau ada warga lainnya juga yang menggelar salat berjamaah di rumah masing-masing.
Artinya mereka terbatas hanya dengan keluarga mereka masing-masing.
Dan ini kemudian tidak mengurangi kemudian kekhidmatan mereka dalam melaksanakan ibadah salat tarawih perdana pada malam hari ini.
Untuk sejauh ini Putri, saya memantau keseluruhan kondisi salat tarawih.
Kemudian kondisi Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka.
Yang ada di Desa Adat Tuban, Kecamatan Kuta, Kabupaten Badung, Bali ini berjalan dengan kondusif, dengan damai dan dengan khidmat.
Karena saya memantau dari pagi sejak mulai ibadah pukul 6 pagi sampai sekarang saya melaporkan tidak ada kemudian hal-hal yang negatif.
Tidak ada kemudian hal-hal yang kemudian tidak diinginkan dan semuanya berjalan dengan lancar.
Dan saya juga memantau pecalang atau polisi atau petugas keamanan desa adat ini juga.
Tetap kemudian berjaga di pos yang sudah ada di Banjar atau di desa masing-masing.
Dan kemudian mereka juga sesekali ini memantau jalannya salat tarawih yang ada di rumah-rumah warga.
Nah, ini kemudian diharapkan bisa menyampaikan pesan toleransi maupun kerukunan antar umat beragama.
Bukan hanya di Bali saja Putri, tapi juga bisa terjadi di seluruh Indonesia.
Dan perlu diketahui Putri, untuk Desa Adat Tuban ini menjadi unik karena warganya ini bukan hanya beragama Hindu saja.
Tapi juga ada yang beragama selain Hindu.
Misalnya ada beragama Islam, ada juga Kristen, dan juga ada agama lainnya.
Tadi Bandesa Adat Tuban menyatakan bahwa untuk keseluruhan jumlah penduduk yang ada di Desa Adat Tuban ini mencapai sekitar 14.700 warga.
Misalnya adalah Islam, kemudian Kristen, dan lain sebagainya.
Dan ini menjadi bukti bahwa selama bertahun-tahun pula mereka bisa hidup berdampingan.
Dan kemudian toleransi.
Untuk melakukan atau meyakini agama mereka masing-masing terbukti.
Pada malam hari ini saya kemudian bersama teman-teman jurnalis lainnya yang sedang bertugas meliput di sini.
Ini menjadi saksi bahwa kerukunan antar umat beragama ini terjalin dan mereka sama sekali tidak bermasalah.
Dan bahkan ibadah saya lihat tetap khusyuk dan juga tetap berjalan khidmat.
Nah, kemudian untuk perayaan Hari Suci Nyepi pada hari ini saya juga memantau terdapat kemudian kebijakan yang tentunya sudah berjalan.
Misalnya sejak pagi tadi.
Mulai pukul 6 waktu Indonesia Tengah.
Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai ini melakukan penghentian operasional sementara untuk penerbangan komersial.
Dan kemudian ditutup akan sampai besok Kamis pukul 6 pagi.
Artinya besok setelah atau lewat dari pukul 6 pagi waktu Indonesia Tengah.
Maka penerbangan komersial ini akan bisa berjalan kembali.
Kemudian juga untuk tol Bali Mandara, Putri, ini juga dilakukan penutupan sementara.
Mulai Selasa malam atau sejak semalam dan.
Mulai pukul 11 malam waktu Indonesia Tengah pada Selasa kemarin.
Dan akan kembali dibuka pada esok Kamis sekitar pukul 7 pagi.
Kemudian juga selain penutupan dua tempat obyek vital tadi,
Juga ini dilakukan untuk penonaktifan seluler data.
Namun ini kemudian berbeda kondisinya bagi tempat-tempat obyek vital lainnya.
Misalnya tempat saya melaporkan ini, kantor desa, kemudian rumah sakit, kemudian bandara, kemudian kantor kepolisian.
Kantor militer, BMKG, Basarnas, serta objek vital lainnya.
Ini tetap bisa menggunakan layanan untuk data seluler.
Kemudian juga untuk Internet Protocol Television.
Jika kemudian terjadi kondisi darurat sewaktu-waktu.
Secara keseluruhan kondisi atau pelaksanaan salat tarawih maupun juga Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka.
Berjalan dengan lancar di Bali.
Dan ini kemudian menjadi hal yang bagus, momen yang bagus.
Dan bisa dicontoh untuk nilai toleransi kerukunan antar umat beragama.
Terima kasih Kanza Tamarindora.
Langsung dari Bali.